Dalam kunjungannya ke Terminal Kontainer Pelabuhan Tanjung Priok,
Menteri Koordinator Maritim Rizal Ramli menemukan jalur kereta api.
Yang ditutup beton sepanjang 300 meter.
Menteri Rizal secara simbolis membongkar beton setebal kurang lebih 30 cm.
yang menutup jalur rel bongkar muat barang.
Menurut Menteri Rizal Ramli, jalur kereta barang ini dapat mengurangi.
Sepertiga kemacetan yang ada di Pelabuhan Tanjung Priok.
Tetapi Pelindo dengan sengaja menutup ini semua.
Rel-rel ini dengan balok-balok kayak begini. Sampai ke dalam.
Sehingga tidak bisa kereta api masuk ke dalam.
Padahal kalau kereta bisa masuk ke dalam,
Kemacetan sepertiganya akan berkurang di Tanjung Priok.
Simpel kan, sederhana, tapi ada orang-orang pejabat.
Padahal solusinya mudah.
Dikatakan Pak Menko, sepertiganya pasti bisa terurai.
Karena apa? Karena ini ngangkut barang.
Kalau masuknya itu melalui tronton-tronton.
Itu kan pasti dia kan koefisien geraknya juga lebih kecil.
Kalau kereta api kan lebih cepat.
Rizal Ramli memastikan jalur kereta barang sepanjang 8 km.
Di Pelabuhan Tanjung Priok sudah dapat aktif kembali dalam waktu 2 bulan.
Mardika Prakasya Satya, Jakarta.